Saat ini, harga minyak goreng kemasan 2 liter sudah mencapai Rp42.000 yang biasanya Rp35.000.
Keadaan ini membuat omset para pedagang pasar menurun.
Menurut Alfian, salah satu pedagang pasar Menteng Pulo, Jakarta Selatan, penurunan omset ini mencapai 75% dari biasanya.
Keadaan ini sudah terjadi sejak pertengahan tahun lalu dan terus meningkat setiap bulannya.
Sangat terpengaruh, mahal banget. Ya, dari sananya naik, masa kita nggak naikin? Ya.
Bingung jualnya, pembeli juga inginnya kan yang murah, nggak mahal-mahal.
Tak hanya pedagang, pembeli minyak goreng kemasan di Pasar Tebet Barat, Jakarta Selatan juga mengeluhkan kenaikan harga yang tak kunjung normal.
Ia merasa kali ini harga minyak goreng sangat tidak masuk akal.
Hal ini membuat dirinya harus mengurangi pemakaian minyak goreng.
Ya, sangat memberatkan ya.
Untuk kita ibu rumah tangga naik langsung ke.
32. Ya sekarang ya mau nggak mau ya harus kita beli gitu.
Ya kita kalau belanja ini naik, ini naik, kita pusing.
Ya gimana ya kalau dia naik udah dibeli aja deh.
Kalau habisnya udah naik ya.
Di Pekalongan, Jawa Tengah, kerumunan warga mewarnai pembagian kupon pembelian minyak goreng di halaman kantor Disperindag Kabupaten Pekalongan.
Petugas membagikan 1.056 kupon antrean dan setiap warga dibatasi.
Pembelian minyak maksimal 2 liter.
Warga mengaku senang dengan adanya operasi pasar ini, mengingat harga minyak goreng di pasaran yang naik cukup tinggi.
Alhamdulillah meringankan harga. Harganya.
Berapa, Bu? 28. 28. Oke, Berapa?

pembelian minyak goreng ini membuatnya lebih mudah
Pemerintah pusat memutuskan menyebar minyak goreng kemasan sederhana di tingkat konsumen seharga Rp14.000 per liter.
Penyediaan minyak goreng ini merupakan hasil kerjasama Badan Pengelola Dana Perkebunan Kelapa Sawit yang memakan anggaran sebesar 3,6 triliun rupiah.
Pemerintah mengambil kebijakan untuk penyediaan minyak goreng untuk masyarakat dengan harga Rp14.000 per liter di tingkat konsumen.
Sekali lagi di tingkat konsumen yang berlaku di seluruh Indonesia.
Kemudian penyediaan ini disiapkan untuk 6 bulan ke depan dan akan dievaluasi di bulan Mei.
Kita rencananya akan menunjuk dulu 5 industri yang sudah siap dengan kemasannya.
Kita akan mulai mudah-mudahan produksi akan segera berlangsung.
Tidak akan lebih lama daripada awal minggu depan, Pak Menko.
Menteri Lutfi berharap program ini dapat memberikan minyak goreng yang terjangkau bagi masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.